Nah, seperti diomongin Daniar tadi ya, mungkin ini bisa jadi momen-momen wisata spesial gitu ya.
Di mana menantikan warna air terjun Sedudo ini menjadi hitam gitu.
Kan disebut tadi fenomena yang langka ya, hanya 3 jam loh mungkin nanti tahun depan.
Meskipun juga ada sisi negatifnya ya.
Kita tidak mengharapkan terjadi kebakaran hutan di lereng Gunung Wilis ya, gitu.
Nah, kita ke informasi selanjutnya nih, masih dari Jawa Timur.
Warga kota Probolinggo, Jawa Timur dihebohkan dengan viralnya seorang turis asal Rusia.
Yang tidur di area pemakaman umum memakai tenda dengan kondisi lemas.
Dan belakangan ternyata diketahui bahwa turis ini sakit dan juga kehabisan bekal.
Nah, sementara itu petugas Polres Probolinggo Kota telah mengevakuasi turis asing itu ke rumah sakit.
Dan akan berkoordinasi dengan pihak imigrasi setempat.
Inilah video amatir saat warga desa Sepoh Gembol, Kecamatan Wonomerto, Kabupaten Probolinggo, Jawa Timur
Menggerebek sebuah tenda di area pemakaman umum pada Selasa malam.
Warga mencurigai bila tenda biru ini digunakan pelaku pencurian sapi yang marak belakangan ini.
Namun dari dalam tenda muncul turis bernama Boris asal Rusia yang dalam kondisi sakit.
Belakangan diketahui turis asal Rusia ini diare dan akhirnya tidur di area pemakaman.
Setelah turun dari mobil travel yang ditumpanginya.
Polisi selanjutnya membawa turis ini ke rumah sakit.
Boris mengatakan sudah 2 hari sakit usai turun dari wisata alam Gunung Bromo.
Selain itu, dia kehabisan bekal untuk menginap di hotel atau berobat ke rumah sakit.
Menurut Wakapolres Probolinggo Kota, semua biaya pengobatan Boris telah ditanggung pihak kepolisian.
Kalau alasan yang bersangkutan, saudara Boris tadi, memang mereka ingin tidur di tenda.
Dari atas turun, kemudian ke tenda mau melanjutkan perjalanan berikutnya ke Surabaya.
Polisi juga berkoordinasi dengan Kedutaan Besar Rusia untuk penanganan Boris selanjutnya.